Ya, ini mulai 4 Oktober kemarin, pemerintah Arab Saudi membuka kembali secara bertahap pelaksanaan ibadah umroh.
Pada fase pertama ini, hanya jemaah asal Arab Saudi yang diizinkan melaksanakan ibadah umroh.
Sementara untuk warga negara asing atau ekspatriat yang menetap di Arab Saudi baru diizinkan melaksanakan umroh mulai 18 Oktober mendatang.
Dan untuk mengetahui situasi terkini di sana, kita sudah bergabung melalui sambungan Zoom dengan Abdullah Babsel, warga negara Indonesia di Jeddah, Arab Saudi.
Langsung saja kita sapa. Selamat malam waktu Indonesia, Pak Abdullah, apa kabar?
Alhamdulillah kabar baik, apa kabar Mbak?
Baik, Pak. Nah ini gimana Pak situasinya sejak Kerajaan Arab Saudi membuka kembali pintu ibadah umroh bagi warga yang menetap di sana?
Oke, jadi begini Mbak, pemerintah Arab Saudi memfasilitasi warga negara Arab Saudi maupun warga negara asing yang tinggal di Arab Saudi yang ingin melakukan umroh.
Dengan menyediakan aplikasi, jadi kita mendaftarkan diri melalui aplikasi Eatamarna yang diterbitkan oleh Kementerian Umroh dan Haji Arab Saudi.
Untuk melakukan umroh, sholat di dalam Masjid Haram maupun sholat di Raudhah Masjid Madinah Al-Munawwarah.
Untuk itu kita harus mendaftarkan melalui aplikasi dan ditentukan ada 5 poin untuk poin tempat kita berkumpul.
Jadi kita benar-benar diorganisir oleh pemerintah Arab Saudi dari berangkat hingga pulang.
Jadi kita diperbolehkan hanya dalam 3 jam melakukan ibadah umroh di Masjidil Haram.
Selama kita melaksanakan ibadah umroh juga, kita harus turn on, dalam arti menyalakan GPS kita.
Jadi kita betul-betul diawasi, betul-betul hanya boleh 3 jam saja di dalam Masjid Al-Haram dalam melaksanakan umroh.
Dan tahapan tersebut sudah dimulai dari tahap tanggal 4 Oktober kemarin, per hari 6.000 orang.
Sampai dengan tanggal 18 Oktober.
Dan tahap kedua itu tanggal 18 Oktober dimulai dari 15.000 orang untuk daftar.
Dan kebetulan saya juga udah daftar dan itu udah full banget untuk pendaftarannya.
Sehingga saya dapat itu di bulan depan, di bulan November.
Karena schedule-nya full banget.
Oke, nah Pak Abdullah kan mendaftar dan akan berangkat insya Allah bulan depan begitu.
Ini kan berarti Pak Abdullah warga negara Indonesia. Tapi
Di peraturannya kabarnya yang diizinkan itu hanya jemaah asal Arab Saudi yang diizinkan masuk.
Nah, ini batasannya kemudian seperti apa, Pak? Apakah ada peraturan tersendiri atau bagaimana?
Tidak Mbak ya, saya melansir dari beberapa media Arab Saudi, di televisi juga.
Bahwasannya warga negara asing juga sudah diperbolehkan mendaftarkan diri melalui aplikasi tersebut.
Jadi kita tetap dalam pengawasan.
Pengawasan kita betul-betul harus sesuai dengan.
Ketentuan yang ditentukan oleh Arab Saudi.
Jaga jarak, dan lain sebagainya.
Tetap begitu, Mbak.
Tapi kita udah mulai untuk.
Ya, berarti apakah warga negara asing yang berdomisili di Arab Saudi juga boleh mendaftar?
Atau apakah warga negara asing yang datang dari luar negara Arab Saudi itu sudah boleh masuk atau belum?
Untuk yang itu belum, Mbak.
Kebetulan semua warga negara asing.
Warga negara asing dan warga negara.
Artinya yang mereka tinggal di sini.
Seperti saya warga negara Indonesia tapi tinggal di Arab Saudi.
Jadi bisa mendaftarkan diri melalui aplikasi.
Tapi untuk jemaah umroh yang datang dari luar negeri masih belum dibuka, Mbak.
Kita juga menunggu kabar baik dari arah pemerintahan Arab Saudi.
Berarti untuk residen diperbolehkan begitu ya untuk mendaftar.
Nah, lantas bagaimana Pak untuk syarat-syaratnya sendiri?
Apakah ada perbedaan antara residen dengan warga?
Arab Saudi untuk mendaftar mengikuti ibadah umroh ini?
Jadi kita cukup download saja di iOS maupun Android.
Jadi pemerintah Kerajaan Arab Saudi mensiapkan satu aplikasi namanya E'tamarna.
Jadi kita download saja di situ, lalu kita masukkan identitas kita di sana.
Dengan satu catatan, harus kita download juga satu aplikasi yang namanya Tawakkalna.
Tawakkalna itu adalah verifikasi daftar kesehatan data ya.
Warga negara Saudi maupun warga negara asing yang tinggal di Arab Saudi.
Jadi kita harus download kedua aplikasi tersebut.
Lalu diverifikasi kesehatan kita, apakah kita pernah terjangkit COVID-19 atau kita pernah terpapar.
Itu nanti itu menentukan.
Jadi yang menentukan kita diperbolehkan pergi atau tidak yaitu Kementerian Arab Saudi ya.
Nah, Pak Abdullah, ini kan bulan depan.
Akan berangkat nih mengikuti ibadah umroh.
Lalu kalau boleh tahu apa-apa saja Pak prosedur yang harus dilalui dan juga nanti bagaimana kemudian protokol kesehatan yang diterapkan oleh pemerintah Arab Saudi untuk menjamin kesehatan para jemaah selama melakukan ibadah, Pak?
Jadi kita begitu mendaftarkan diri melalui aplikasi, nanti kita di guide, kita di guide untuk memilih tempat.
Jadi pemerintahan Arab Saudi menyiapkan 5 tempat, yaitu ada Al Jayat,
Al-Shubaika, Al-Ghaza, Kudai, dan Al-Shisha.
Jadi nanti itu meeting point di sana.
Jadi per grup.
Jadi Arab Saudi menyiapkan semua ya, transportasinya.
Jadi saya tinggal di Jeddah kebetulan, Mbak.
Jadi dari Jeddah saya berangkat ke Mekah.
Ke tempat poin yang telah ditentukan.
Nanti dari sana disiapkan transportasi.
Transportasinya berupa bis yang mengantar kita ke haram.
Jadi grouping, Mbak.
Yang menentukan semuanya grouping di sana tanpa syarat.
Syaratnya cukup kita dalam keadaan sehat dan mengikuti protokol kesehatan.
Itu saja, Mbak.
Tidak ada maksudnya apa namanya syarat-syarat yang menyulitkan.
Terima kasih Bapak Abdullah Babsel, warga negara Indonesia di Jeddah yang sudah bergabung bersama kami hari ini di CNN Indonesia Connected.
Sehat selalu, Pak.
Semoga lancar nanti ibadahnya bulan depan.
Terima kasih banyak.
Semoga sukses selalu ya.